Nah, ini dia Hotel Terapung KM Kelud yang berada di Pelabuhan Gilimas.
Yang disediakan pemerintah sebagai alternatif akomodasi.
Bagi para penonton MotoGP 2022 yang tidak kebagian hotel maupun penginapan di sekitar Mandalika.
Nah, bagaimana nih syarat dan juga apa saja fasilitas yang ada di hotel terapung ini?
Bagi yang ingin menikmati fasilitas di sini, wajib untuk reservasi secara online terlebih dahulu.
Setelah itu, para penumpang bisa langsung datang ke KM Kelud dengan menerapkan protokol kesehatan.
Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi.
Yakni memiliki tiket menonton MotoGP, memiliki sertifikat vaksinasi dosis kedua.
Memiliki aplikasi Peduli Lindungi, membawa alat perlengkapan mandi dan handuk pribadi.
Ada tiga kelas kamar yang tersedia, mulai kelas 1 hingga kelas 3.
Tergantung tiket MotoGP.
Yang dibeli.
Fasilitas di kamar hotel terapung ini cukup lengkap dan nyaman.
Hanya saja tamu tidak diberikan fasilitas makan.
Nah, ini dia fasilitas yang ada di Hotel Terapung.
Di sini di kelas 1A ada dua kasur, ada handuk juga.
Terus di sini juga ada fasilitas televisi, lemari.
Dan tentunya ada pelampung karena berada di atas laut untuk menjaga keamanan.
Nah, di sini juga.
Ada tempat kamar mandi yang disediakan, jadi para penumpang ataupun penonton jadi lebih nyaman.
Selain kantin, ada fasilitas lain yang disediakan.
Yaitu ruang bermain, butik yang bisa digunakan untuk menghilangkan bosan.
KM Kelud merupakan kapal tipe 2000 pax yang dapat menyediakan tempat tidur untuk sekitar 2.000 orang.
Namun yang digunakan untuk hotel terapung sebanyak 1.500 tempat tidur.
Hotelnya udah penuh, soalnya banyak kan.
Jadi saya dapat info ada hotel terapung dari KM Kelud.
Jadi saya datang ke sini. Fasilitasnya bagus, mantap.
Dapat informasi karena saya mutar-mutar itu nyari penginapan hotel itu.
Udah pada penuh semua, Mbak.
Pas dapat informasi bahwa ada kapal terapung yang gratis.
Cuma menunjukkan tiket sama antigen.
Para penonton MotoGP yang menginap di Hotel Terapung Pelabuhan Gilimas.
Juga akan mendapatkan fasilitas.
Bus shuttle untuk mengantarkan ke area sirkuit Mandalika.
Diharapkan alternatif penginapan ini mampu menyukseskan perhelatan balap internasional.
Yang diprediksi akan dihadiri lebih dari 60 ribu penonton. Novanaya Antaka, Devi Fitriani, Lombok, Nusa Tenggara Barat.